Udah, kalian tuh cepet-cepet beresin barang-barang kalian.
Ngapain masih di sini aja?
Jadi tolong ya, kalian secepatnya kemasi barang-barang kalian.
Karena saya ingin menempati rumah saya.
Mas, Mas ojek kan, Mas anterin saya sekarang ya.
Papa, saya lagi sekarat, pokoknya saya akan bayar berapa.

Sini, sini, sini.
ID card Meka.
Pasti dia butuh ini.
Sampai detik ini ibu nggak terima.
Kalau Ida sama Kohar itu bohongin ibu.
Ibu, ibu nggak boleh punya pemikiran seperti itu, Bu.
Kita tuh harus tanya dulu kebenarannya sama Kak Aida sama Bang Kohar.
Setiap hari kamu selalu dikasarin sama Aida.
Tapi kamu selalu sabar, Meka.
Kan ibu yang ngajarin Meka.
Untuk selalu baik sama semua orang.
Kamu memang baik, Nak.
Yaudah yuk.
Ibu.
Siapa?
Aku.
Aku

ibu sekarang ga inget
Akhirnya kalian pulang juga.
Saya itu malam-malam datang kemari sesuai dengan kesepakatan.
Kalau rumah ini secepatnya dikosongkan malam ini juga.
Maaf, Bu, sebelumnya.
Saya dan ibu saya tinggal di sini.
Dan rumah ini tidak dijual.
Hei, rumah ini tuh sudah sah menjadi rumah saya.
Kalau kamu nggak percaya, tanya tuh ibu kamu.
Iyalah, ini rumah saya.
Udah, kalian tuh cepet-cepet beresin barang-barang kalian.
Ngapain masih di sini aja?
Jadi tolong ya, kalian secepatnya.
Kemasi barang-barang kalian.
Karena saya ingin menempati rumah saya.
Ini ada apa ya?
Kamu temannya ya?
Kebetulan sekali.
Tolong bantu mereka pindah rumah ya.
Kamu pindah rumah?
tunggu dulu ya
Kesempatan untuk beresin barang-barang saya.
Ya udah cepet. Baik, Bu. Jauh lama.
Kalau gitu kamu tunggu sebentar.
Buat angkut barang-barang kamu.
Permisi ya, Bu.
Aku.
Aku.
sekarang kita harus meng scalable ke pisau hari ini
baru kita rumah ini
aku ingin berjalan ke rumahmu
Bang, hati-hati, Bang.
Makasih ya.
Iya, habis ini Meka sama ibu mau pindah ke mana?
Kita pindah ke rumah kakakmu.
Kamu tuh udah capek-capek bantuin ibu dari tadi.
Kata Pak Ustadz, kalau bulan puasa.
Kalau kita bantuin.
Itu pahalanya banyak banget, Bu.
Apalagi kalau bantuin ibu sendiri.
Wangi banget sih kuenya.
Boleh Bapak cobain gak sih?
Kamu terus percaya.
Bahwa setiap kamu ngejalani.
Suatu masalah atau suatu cobaan.
Pasti nanti akan diganti dengan yang lebih baik.
Bener gak, Bu?
Sebenarnya sih udah gak butuh ya.
Aku udah dipecat.
Pecat.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Meka, kamu kenapa gak ngomong sama ibu sih?
Mereka kan masih ada pekerjaan yang lain.
Yaudah yuk.
Bu, Ibu di depan aja.

Aduh, gue ngomong apa ya sama Eda ya?
Kalau gue kalah judi lagi.
Nenek sama Tante Meka datang.
Eka, kamu bawa Ivan ke dalam.
Ibu mau bicara sama Kohar.

Iya, Bu, ke dalam yuk.
Semua ini gara-gara kamu sama suami kamu ini.
Kenapa sih kalian tega bohongin ibu?
Kamu lagi pura-pura sakit.
Sekarang ibu mau tinggal di mana? Hah?
Ibu mau tinggal di mana rumah dijual?
Ibu akan tinggal di sini sampai.
Kalian berdua bisa mengembalikan rumah almarhum bapak kamu.
Ya ampun, Bu.
Ibu lihat sendiri.
Kan rumah udah sempit kayak gini, Bu.
Kalau ibu sama Meka tinggal di sini.
Ya tambah sempit.
Keterlaluan kamu tuh ya.
Ya udah, ibu nggak akan tinggal di sini.
Tapi ibu minta uang hasil penjualan rumah itu.
Biar ibu beli kembali rumah itu.
Udah, Bu, jangan marah-marah, Bu.
Apaan? Balikin duitnya.
Gimana balikin, duitnya udah nggak ada kok.
Kamu bilang uangnya udah nggak ada.
Bisa.
Bu.
Ya ampun, Ibu.
Kak, mau masuk dong, Kak.
Ya sudah, sudah, sudah.
Situ.
ya ampun bu
Hmm.
Ya ampun, Bu.
Bu.
Ibu udah siuman.
Mendingan kamu pulang ya.
Makasih udah bantuin aku.
Aku pamit dulu ya.